Bupati Kudus, Jawa Tengah terkena operasi tangkap tangan KPK Jumat siang.
Selain mengamankan sejumlah kardus yang diduga berisi dokumen penting,
Petugas KPK juga membawa Bupati Kudus M. Tanzil dan beberapa pejabat lain untuk diperiksa.
Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan operasi tangkap tangan di Kudus, Jawa Tengah, Jumat siang.
Petugas menggeledah dua ruang, yakni ruang sekretaris daerah dan ruang staf khusus bupati.
Yang berada di kantor pemerintahan Kabupaten Kudus.
Selain membawa sejumlah kardus yang diduga berisi dokumen,
Petugas KPK juga membawa Bupati Kudus M. Tanzil dan beberapa pejabat lain yang dinaikkan ke mobil Avanza hitam.
Petugas KPK selanjutnya membawa Bupati Kudus ke Direktorat Kriminal Umum Polda Jawa Tengah untuk menjalani pemeriksaan.
Kabid Humas Polda Jawa Tengah Kombes Pol Agus Triatmaja membenarkan adanya pemeriksaan oleh KPK.
Di ruang Direktorat Kriminal Umum Polda Jawa Tengah.
Sifatnya kan hanya pinjam tempat.
Dari teman-teman KPK, dan sekarang sudah dilakukan pemeriksaan, diamankan di sini. Yang dibawa.

Saya belum tahu jumlahnya berapa.
Tetapi intinya sekarang sedang berlaku.
Dari informasi yang beredar,
Penggeledahan dan penangkapan ini terkait dugaan jual beli jabatan di lingkungan pemerintahan Kabupaten Kudus.
Namun Wakil Bupati Kudus Hartopo mengaku belum tahu kasus yang menyeret
Sejumlah pejabat tersebut.
Ia justru mengaku mendapat informasi dari media sosial.
Dan belum mengetahui keberadaan bupati.
Saya belum tahu, sampai saat ini saya belum tahu.
Cuma keberadaan Bapak Bupati sampai sekarang pun saya juga belum tahu.
Mohon doanya semuanya tidak ada permasalahan apa-apa.
Semoga tetap baik-baik.
Saya dan Pak Tamsil tetap jalan.
Hartopo berharap pemerintahan di Kabupaten Kudus.
Tetap berjalan dan bisa memberikan pelayanan pada masyarakat seperti biasa.
Tim Liputan CNN Indonesia.